Wahana bermain anak di area Gambir Expo Jakarta Fair Kemayoran Jakarta Pusat ambruk pada Senin malam lalu.
Dalam insiden ini petugas kepolisian telah meminta keterangan dua orang saksi.
Selain itu, polisi kini telah melakukan pemanggilan terhadap pemilik wahana.
Inilah video amatir saat wahana permainan anak Komidi Putar ambruk di area Gambir Expo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mesin wahana tersebut tiba-tiba mati kemudian ambruk.
Ada 4 orang yang menjadi korban dalam peristiwa ini.
Korban yang mengalami luka ringan dan shock dibawa ke klinik Expo Gambir untuk diberikan pengobatan.
Polisi telah meminta keterangan dari dua orang saksi.
Yakni pedagang yang ada di dekat lokasi kejadian dan seorang operator wahana tersebut.
Polsek Metro Kemayoran juga telah memanggil pemilik wahana bermain anak-anak tersebut untuk dimintai keterangan.
Sementara ini masih kita.
Periksa sebagai saksi-saksi ya.
Saksi-saksi kita ambil saksinya.
Ada pedagang kerak telur di sana ya, yang memang.
Pada saat kejadian.
Betul-betul berada di tempat.
Kita periksa ini sebagai operatornya.
Operator wahana tersebut sudah kita periksa.
Dan sudah kita ambil keterangan. Kemudian nanti.
Kemungkinan akan kita
Pihak si pemilik.
Sudah bisa dipakai lagi.
Karena memang itu hanya mesinnya yang mati terus ambruk.
Dikutip dari detik.com,
Marketing Direktur PT JIExpo menyebut bahwa wahana tersebut ambruk karena salah satu kursinya tersangkut pagar pembatas.
Ia menduga bahwa banyaknya pengunjung membuat kursi tersebut tersangkut.
Kini, wahana bermain anak-anak Komdigi Pusat tersebut sudah bisa digunakan kembali.
Tim Liputan CNN.